Sebelum kita pindah ke topik yang lain, apakah ini juga salah satunya yang kemudian membuat Menteri Agama beberapa waktu lalu pernah mengungkapkan bahwa ya, ASN jangan memakai cadar dan celana cingkrang misalnya.
Hal-hal seperti itu memang apa presiden-presiden sebelumnya sampai akhirnya mungkin kita baca Menteri Agama punya kekhawatiran dan akhirnya mengeluarkan kemungkinan itu, Prof.
Sebenarnya kan bukan hanya Menteri Agama yang sudah ramai soal itu ya.
Sebelum Pak Fahrurrazi diangkat kan sudah ramai itu isu-isu masalah cingkrang, cidar dan cadar dan sebagainya.
Seberapa wajar ide itu, Prof?
Seberapa wajar ide itu untuk ASN misalnya? Menurut saya.
Menurut saya wajar kalau masjid-masjid pemerintah, lalu kegiatan kelompok karyawan itu harus ikut disiplin.
Disiplin organisasi pemerintahan satu.
Jam, tata tertib, pakaian.
Itu kan sudah ada aturannya.
Kemudian yang kedua, ya, materi di dalam setiap pertemuan itu jangan provokasi untuk mengandung provokasi untuk menentang ideologi negara.
Karena mereka hidup di Indonesia itu berdasar ideologi negara itu.
Digaji oleh negara dengan ideologinya sendiri gitu.
Itu yang kita lakukan.
Nah, kalau saya katakan tadi teorinya.
Kalau tidak setuju dengan itu ya keluar dong dari ASN.
Kan wajar saja keluar.
Karena negara punya hak untuk membuat aturannya.
Iya, sama saja.
Saya berhenti dari pegawai negeri sipil.
Karena saya waktu itu ingin menggunakan hak politik saya.
Karena organisasi mengatakan kalau Anda mau berpolitik, jangan di pegawai negeri.
Saya sudah guru besar di itu.
Lagi-lagi ini bukan membungkam kebebasan dan hak asasi tadi.
Kita semua yang membuat aturan ini dulu adalah.
Orang-orang yang anti pembungkaman.
Yang membuat ini semua.
Tetapi sekarang bertanggung jawab akan keselamatan negara.